Bukan ucapan selamat atas prestasi positif.
Melainkan ucapan prestasi buruk yang disampaikan warga terhadap Gubernur Aceh.
Papan bunga yang berjajar di depan kantor Gubernur Aceh di Jalan Teuku Nyak Arif.
Rabu pagi merupakan bentuk sindiran warga terhadap pemimpin Aceh.
Yang dinilai telah gagal menyejahterakan masyarakat Aceh.
Kritikan tersebut berasal dari berbagai kelompok masyarakat.
Di antaranya kaum duafa hingga tukang beca.
Berjajarnya karangan bunga pun menyedot perhatian pengguna jalan.
Papan bunga ini kan bisa menjadi cambuk seharusnya kepada Gubernur Aceh ini.
Karena ini kan penilaian memang stigma negatif ini.
Karena memang dari 2017 sampai sekarang ya.
Masyarakat masih memang hidup di bawah garis kemiskinan.
Berdasarkan rilis data BPS, tingkat kemiskinan di Provinsi Aceh.
Naik 15,43% pada 2020 dan menjadi yang tertinggi di Sumatera.
Sementara saat hendak dikonfirmasi.
Terkait hal tersebut, pihak Pemprov belum ada yang bersedia memberikan tanggapan.
Beginilah suasana adu mulut antara dua mahasiswa dengan petugas Satgas COVID-19.
yang berjaga di depan pintu masuk Aula Setda 3 Pemkot Cilegon.
Di tengah acara pelepasan mantan Wali Kota Cilegon Edi Ariadi.
Dan mantan Wakil Wali Kota Cilegon, Ratu Ati Marliati, Rabu sore.
Dua mahasiswa tersebut hendak memberikan 4 ekor anak ayam.
Kepada mantan wali kota dan wakil wali kota Cilegon.
Sebagai simbol kegagalan.
Memimpin Kota Cilegon selama periode 2016-2021. Penanganan banjir yang tak kunjung.
empat anak ayam tersebut gagal
Pengentasan pengangguran di Kota Cilegon tidak berbanding lurus dengan Kota Cilegon yang mempunyai predikat kota industri. Empat anak ayam tersebut gagal diberikan karena mantan wali kota Edi Ariadi menolak pemberian tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.